Seorang wanita muda yang sedang duduk di atas sebuah sepeda motor di persimpangan jalan ini.
Tiba-tiba ditangkap sejumlah laki-laki dewasa.
Korban dinaikkan ke mobil pickup yang langsung dipacu meninggalkan lokasi.
Video berdurasi 30 detik yang diambil oleh seorang warga ini viral di media sosial.
Peristiwa yang terjadi pada hari Kamis 7 September ini pun sontak menghebohkan dunia maya.
Peristiwa tersebut terlihat seperti penculikan dan kekerasan terhadap perempuan ini.
Atau dikenal sebagai kawin tangkap.
Suatu tradisi yang dianut oleh warga setempat.
Mengetahui adanya video viral ini, tidak menunggu laporan korban,
Polisi menangkap 5 warga yang diduga menjadi otak dan pelaku kawin tangkap.
Sudah masih pelajar, namun usianya 20 tahun.
Ini dari Kasat Reskrim tadi sudah menyampaikan akan dilakukan penahanan nanti.
Karena sudah dewasa pelakunya 3 orang.
Kemudian saya sampaikan untuk dipercepat proses pemberkasannya.
Menurut polisi, pada Jumat siang,
Lima orang yang telah diamankan polisi diduga merupakan keluarga pria.
Yang ingin memperistri korban DM yang berusia 20 tahun.
Selain korban DM, polisi telah meminta keterangan 3 orang lainnya sebagai saksi.
yang mengetahui peristiwa kawin tangkap. MOU antara Kementerian PPA.

Sebagian masyarakat Sumba. Seorang pria bersama keluarganya menangkap seorang wanita.
Yang disukai untuk dijadikan istri.
Hal ini dilakukan karena keluarga mempelai pria tak mampu menyanggupi.
Tuntutan adat atau belis dari keluarga mempelai wanita.